Artis Vanessa Angel dan model dewasa Afrila Shadiq yang tertangkap polisi di Surabaya, Jawa Timur dalam dugaan kasus prostitusi online tidak memenuhi panggilan wajib lapor hari ini.
Kepada polisi, Vanessa Angel dan Afriela meminta penundaan jadwal wajib lapor hingga minggu depan.
Vanessa mengaku ada urusan keluarga dan Afriela mengaku hari ini harus melihat seorang kerabatnya.
Sementara itu pengacara Vanessa Angel, Guntual Laremba, menyatakan mundur dari kuasa hukum Vanessa Angel hari ini.
Menurut Guntual, dalam beberapa hari ini Vanessa telah memberikan keterangan berbeda, yaitu mengaku dijebak polisi, tidak ada prostitusi online artis, dan tidak ada aliran dana Rp80 juta.
Keterangan itu menurut Guntual berkebalikan dengan yang disampaikan Vanessa saat awal ditangkap hari Sabtu lalu.
Sudah ada produser CNN Indonesia Rangga Umara di Surabaya, Jawa Timur.
Rangga, selamat siang.
Penyidikan kasus prostitusi online yang melibatkan artis hingga saat ini?
Ya, selamat siang Elvira. Elvira,
Betul sekali bahwa sebenarnya Vanessa Angel dan juga Afrilia Sadiki ini rencananya akan melakukan wajib lapor ya. Mereka
Mereka berdua statusnya tidak sebagai tersangka, tidak ditahan, tetapi sebagai saksi korban.
Karena itu mereka tetap diwajibkan untuk melakukan wajib lapor.
Hari ini sebenarnya adalah kali pertama begitu setelah mereka ditangkap oleh polisi pada Sabtu yang lalu.
Untuk melakukan wajib lapor.
Tetapi keduanya tidak datang, alasannya seperti tadi Anda sebutkan.
Bahwa mereka memiliki keurusan keluarga masing-masing dan meminta penangguhan untuk wajib lapor ini pada minggu depan.
Nah, kemudian yang menarik tentu saja hari ini adalah pengacara dari Vanessa Angel, yaitu tim dari Guntual Laremba dan juga Tuti Laremba.
Ini melakukan, artinya mundur dari.
Pengacara Vanessa Angel.
Ada beberapa sebab di antaranya mereka merasa bahwa Vanessa Angel melakukan kebohongan bahkan karena menyatakan bahwa tidak ada yang disebut prostitusi online.
Kemudian Vanessa menyatakan tidak terlibat dalam prostitusi online dan sebagainya.
Itu kemudian yang membuat mereka merasa bahwa Vanessa sudah melakukan.
Ya, memberikan keterangan yang berbeda begitu dengan yang sudah disampaikan Vanessa kepada tim pengacara sebelumnya pada saat setelah Vanessa ditangkap.
Untuk lebih detailnya saya sudah bersama dengan salah satu tim pengacara, yaitu Tuti Rahayu Laremba, berada di sini.
Selamat siang, Bu.
Oke, Bu Tuti, apa kemudian secara persis begitu yang menyebabkan Anda dan tim mundur dari pengacara Vanessa Angel?
Ya, sebelumnya memang saya harus memberitahukan bahwa tim hari ini kami memang sudah menentukan sikap untuk mengundurkan diri.
Tentunya pasti ada beberapa alasan kami mengundurkan diri.
Karena kami melihat banyaknya begitu simpang siur.
Ya, sehingga kami harus mengambil kesimpulan bahwa pada waktu kami mendampingin awal, tentunya Vanessa Angel kan sudah berkoordinasi, tentunya sebagai kuasa hukum.
Nah, di situ dia harus memberikan suatu kejujuran apa-apa saja yang pada waktu dilakukan sebelumnya.
Sehingga kami berpendapat bahwa ini yang harus memang kita bela.
Tetapi setelah kami tidak mengetahui waktu pulang dari Jakarta, tentu kok ada statement baru.
Yaitu kami menganggap bahwa klien kami ini ada membuat kami ketidakjujuran.
Sehingga tidak saling bersinergi dengan pihak kami.
Statement terbaru dari Vanessa adalah dia membantah semua apa yang sudah dilakukan di Surabaya.
Misalnya seperti bahwa tidak ada prostitusi online, tidak ada aliran dana ke dia, tidak ada penangkapan dan sebagainya.
Apakah itu yang dia ungkapkan pada saat pertama kali Ibu mendampingi dia?
Iya, pada waktu mendampingi tentu kan hal-hal itu ya memang yang lagi booming ya.
Sehingga dia menceritakan memang hal itu ada.
Sehingga kami kan juga mendatangi penyidik di kepolisian Polda dan statement juga Pak Kapolda kan sudah jelas.
Ya tentunya kami kan di situ berharap, di sinilah kita ikutin proses yang ada sehingga bisa menguap fakta yang ada itu.
Artinya apakah yang ingin Ibu katakan, apakah sebenarnya pada saat pertama kali Ibu mendampingi Vanessa, dia bercerita gitu ya.
Itu yang disampaikan Vanessa pada saat itu dengan ibu itu sama dengan apa yang dikemukakan oleh polisi.
Bahwa ada aliran dana, ada ya bersama laki-laki lain.
Sebagainya. Sama persis atau tidak?
Ya, hampir sama sebagian, ya kan.
Jadi istilahnya kita menganggap ya itulah yang ada tadi yang terjadi. Ya.
Untuk selebihnya kami tidak memberi.
Apakah juga tim pengacara waktu itu melihat barang bukti yang sempat disita oleh polisi, apakah demikian?
Oh ya, sebagian yang dipaparkan ya. Yang.
Yang sudah beredar kan tentunya terkait aliran, ada beberapa BB yang lain lah.
Dana ke rekeningnya kan?
Ya, kira-kira seperti itulah ya.
Kemudian sampai saat ini apakah kemudian sebelum ibu dan tim mengundurkan diri dari pengacara Vanessa, apakah sempat ada komunikasi begitu?
Sebelumnya memang masih ada komunikasi.
Tapi setelah pada waktu tiba di Jakarta dengan statement untuk kepada rekan kami.
Dan rekan kami tidak salah dalam ini.
Maksudnya bukan tidak salah, dalam arti wajar dia begitu.
Karena statement apa yang keluar itu atas sepengetahuan dari klien kami lah.
Tentu di situ itu pun permintaan.
Daripada Vanessa Angel.
Artinya Vanessa pada saat memberikan keterangan yang seperti yang dalam beberapa hari terakhir ya.
Bahwa dia membantah semua tuduhan yang dialamatkan ke dia itu tidak pernah dikomunikasikan ke tim pengacara.
Iya, makanya kami juga heran.
Pada waktu di Surabaya kan tidak seperti itu.
Tetapi setelah tiba di Jakarta, kami itu berubah.
Nah, di situlah kami mengambil sikap kesimpulan bahwa kalau ini dilanjutkan.
Tentu kami sebagai kuasa hukum sudah tidak bersinergi lagi.
Itu hati nurani lah kami sebagai profesi advokat.
Tidak ingin istilahnya suatu membuat kerangkaian kebohongan.
Terima kasih Bu Tuti atas waktunya.
Pak Guntual, terima kasih atas waktunya. Ya.
Elvira, juga nanti rencananya.
Ini pihak Polda Jawa Timur.
Nanti sekitar sore mungkin jam 3 atau jam 4.
Rencananya bahwa mereka akan kembali menggelar press conference.
Isinya adalah kemudian undangan yang kami terima.
Atau pemberitahuan yang kami terima.
Press conference adalah update begitu tentang apa yang terjadi dalam kasus ini. Nah,
Salah satu yang belum atau yang masih dicari oleh polisi adalah memburu ataupun mencari dua orang lagi.
Yang diduga sebagai muncikari.
Dua muncikari berinisial ET dan TS ini sudah ditangkap.
Menurut polisi, keduanya ini memiliki list atau memiliki daftar 45 artis dan model.
Yang juga bisa atau yang selama
Ini juga dikenal sebagai artis yang cukup terkenal dan bisa digunakan untuk prostitusi online.
Nah, dua orang lanjutannya.
Dua orang lagi selain ET dan TS ini.
Ini masih diburu.
Polisi juga masih sudah menentukan atau sudah memiliki identitasnya.
Dan mungkin nanti akan coba diungkap update-nya atau perkembangannya.
Baik, kita tunggu nanti bagaimana lanjutan informasi dari sana, Rangga Umara.
Sementara terima kasih informasi Anda dari Surabaya, Jawa Timur.